Kalian pada mau ke mana?
Bukannya tadi kalian izin ke toilet?
Terus ngapain di sini?
Iya, tadi soalnya kan kita.
Pokoknya kalian masuk kelas sekarang juga.
Atau kalian berdua mau Ibu laporin ke Pak Togar?
Biar kalian masuk ruang BP juga gitu?
Enggak, Bu, jangan-jangan dong, Bu.
Udah kita permisi ya, Bu.
Iya, kita permisi.
Ya udah sih dihukum, ya udah tinggal jalanin.
Apa harus takut?
Gue tuh gak takut.
Gue ngerasa bersalah aja sama diri gue.
Mesti ngelakuin hal yang harusnya gue gak ngelakuin.
Kemarin kan gue udah bilang ya sama lo, Michelle.
Kadang kalau kita dapat hukuman itu.
Hidup kita tuh jadi lebih seru.
Lebih berwarna karena kita punya kenangan di sekolah.
Kenangan buruk maksud lo?
Ini gue kasih tau ya, Rifki.
Orang kalau otaknya normal dihukum tuh merasa bersalah.
Yang otaknya cuma setengah sendok.
Itu bakal happy kalau dihukum, tau gak?
Oh, lo berasa?
Oh iya, karena gue punya perasaan.
Oh, lu gak robot, tapi lu patung.
Wah, bener-bener ya.
Lo apa-apaan sih?
Wah, lu beneran ngajak perang ya?
Kalau Michelle dipanggil Pak Togar ke ruang BK.
Rifki juga bakal dipanggil.
Gue gak pengen.
Rifki manfaatin kesempatan.
Mentang-mentang dia barengan terus sama Michelle.
Bu, permisi, Bu.
Kamu sudah selesai?
Mengerjakan LKS-nya?
Saya mau ke toilet sebentar.
Jangan-jangan dia mau ngecek Michelle di ruang BK.
Permisi, Arin.

Toilet ya, Bu.
Ya udah, silahkan.
Kalian tahu nggak sih apa tugas seorang pelajar?
Ia menuntut.

Ini kalian malah memanfaatkan.
Di.
Waktu istirahat.
Terus terang saja ku bilang sama kalian.
Kalian ini sudah kelas 12.
Harusnya memberikan contoh yang baik kepada adik kelas kalian.
Maaf, Pak Togar.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya sama Pak Togar.
Bisa dipersingkat aja nggak, Pak Togar?
Kalau saya sama Michelle udah berbuat salah.
Melanggar peraturan sekolah. Jadi hukuman buat kita tuh apa?
Gue harap hukuman yang dikasih Pak Togar buat Michelle.
Beda sama hukuman buat Rifki. Karena gue juga gak mau.
Lihat Michelle jadi deket sama Rifki. Gara-gara mereka barengan.
Bener kan tebakan gue, Aldino ternyata ke ruangan BK.
Eh, kalian jangan ke mana-mana.
Diam di sini, jangan bergerak.
Tak ada siapa-siapa.
Kok pintunya kebuka?
Apa tadi kurang rapat nguncinya kali?
Ditiup angin kali.
Ya gue kepo, gue mau lihat.
Bisa gak sih sekali duduk manis?
Gue gak mau hukuman gue ditambah, tau gak?
Lu udah sayang sama gue ya?
Malu tau gak lo?
Kau ngapain keluar?
Enggak, saya cuma memastikan aja kalau Pak Togar tuh baik-baik aja.
Ada apa, Bu?
Oh iya, berarti minggu depan itu.
Kita cari penggantinya ya.
Ya nggak apa-apa, nanti aku pikirkan Bu ya. Ya Bu Sri ya, aku pikirkan.
Aduh, siapa ya penggantinya?
Lepasin, sakit tau gak?
Lo mau mata-matain gue ya?
Oh, atau lo mau kepoin si Rifki?
Lo sendiri ngapain ke sini, hah?
Lo tadi bilangnya mau ke toilet.
Tau-tau nyasar ke BK.
Segitu sukanya sama Michelle.
Sampai rela-relain bohong.
Buat cuman sekedar nguping di depan ruang BK.
Gue yakin banget.
Arin pasti belum move on dari Rifki.
Dan seenggaknya, gue jujur sama perasaan gue.
Gak munafik kayak lo.
Bilangnya udah move on.
Padahal masih suka.
Mungkin dia bisa gue manfaatin.
Oke, gue akuin gue emang belum move on dari Rifki.
Dan gue gak suka liat dia deket-deket sama Michelle.
Yaudah, pas banget.
Tujuan kita sama.
Gimana kalau misalnya kita kerjasama?
Buat misahin hubungan Michelle sama Rifki.
Lo tenang aja.
Gue bakal tutup mata.
Sekarang tugas kita adalah.
Kita harus cari tahu.
Hukuman apa yang dikasih sama Pak Togar.
Jangan sampai hukumannya.
Bikin Michelle sama Rifki tambah deket.
Kalian pada mau ke mana?
Bukannya tadi kalian izin ke toilet?
Terus ngapain di sini?
Iya, tadi soalnya kan kita.
Kalian masuk kelas sekarang juga.
Atau kalian berdua mau Ibu laporin ke Pak Togar?
Biar kalian masuk ruang BP juga gitu?
Enggak, Bu, jangan-jangan dong, Bu.
Udah kita permisi ya Bu ya.
Iya, kita permisi.
oke kita masuk
Rifki kenapa bisa tetap santai gitu ya?
Kalau hukumannya berat gimana coba?
Maaf, Pak Togar.
Ini kita masih nunggu hukuman dari Bapak.
Kalian mewakili sekolah Garuda.
Untuk lomba dance.
Acaranya minggu depan.
Pak, jangan dance, Pak.
Saya lebih baik dikasih.